Mau'izatun min rabbikum.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Sebagai orang Islam.
Wajib untuk menjawab salam.
Diam kamu anak kecil.
Said, aku sudah muak dengan ajaranmu.
Kamu harus mati bersama ajaranmu.
Ayo.
Kanjeng Sunan, ini bayinya mau taruh di mana?
Taruh di dalam saja.
Apa yang ada dalam pikiran mereka?
Kenapa mereka bisa tega?
Mau membunuh bayi-bayi yang baru lahir itu, Kang Mas.
Allah Subhanahu.
bisa menangani mereka
Taala.
Membukakan pintu hati mereka.
Dan menjauhkan mereka semua dari perbuatan keji seperti itu.
Dengan menyatukan bayi-bayi tersebut.
Kita akan bisa menjaga terus mereka, Kang Mas.
Apa pun yang mereka lakukan.
Kita harus mengambil bayi itu.
Jangan sampai ada kejadian yang bisa membahayakan warga.

Itu dia pasti malingnya.
Saya berserah diri kepadamu ya Allah.
Kenapa toh sakitnya kayak
Begini lagi, kayak begini lagi.
Buaya yang lain gitu loh, yang lebih ringan.
Kasihan itu Mas Said.
Daripada yang sakit Mas Said.
Mendingan saya aja, Mas. Loh.
Kamu mau toh Sam nalangin?
Ya lihat-lihat penyakitnya dulu lah.
Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin.
Faja'altum minhu.
Aku adalah orang yang akan menjadi mimpi buruk buat kalian.
Siapa dia itu?
Dimas Derajat.
Bagaimana kabarnya Sunan Gunung Jati?
Sudah lebih 2 jam.
Dia tidak ada kabarnya.
Betul, Kang Mas.
Jangan-jangan ada masalah yang dihadapi.
Oleh Sunan Gunung Jati.
Kita harus berprasangka baik.
Tapi ini sudah kelewatan.
Kanjeng Sunan Gunung Jati ditangkap warga.
Kita harus membebaskannya.
Baik, Kang Mas.
Apa pun yang terjadi.
Saya akan tetap berada di sini.
Saya berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan apa pun yang terjadi di dunia ini.